Pilot pesawat Susi Air, Philip Mark Mertens, dipastikan berada di tangan pimpinan kelompok bersenjata Egianus Kogoya.
Dalam video dan sejumlah foto yang beredar di media sosial pada Selasa,
Philip terlihat sedang bersama Komandan Kodap 3 Nduga, kelompok bersenjata Egianus Kogoya.
Kapolda Papua Irjen Polisi Matius D. Fakhri menyatakan bahwa video dan sejumlah foto pilot Susi Air.
Yang merupakan warga negara Selandia Baru tersebut merupakan foto dan video lama.
Yaitu diambil saat kejadian pembakaran pesawat Susi Air pada 7 Februari lalu.
Dari video dan sejumlah foto tersebut, Kapolda Papua mengaku telah bisa memonitor keberadaan lokasi pilot Susi Air tersebut.
Itu semua video lama. Kita berupaya maksimal untuk mengetahui di mana titik daripada pilot.
Berikan waktu, mudah-mudahan besok.
Pulsa bisa kita bisa dapat pastikan ya.
Tentunya kan diupload sama kelompok ini sendiri.
Dari kelompok Egy yang ada bersama pada itu siang tadi ya.
Siang tadi kalau nggak salah itu diupload, sehingga itulah bisa tersebar di mana.
Menanggapi beredarnya video dan sejumlah foto pilot pesawat Susi Air,
Philip Mark Mertens di media sosial.
juri bicara komnas tpnpb opm sebi senbom menyatakan bahwa

Bom menyatakan bahwa TPNPB OPM.
Bertanggung jawab atas penculikan tersebut.
Sebi juga menyatakan saat ini kondisi pilot dalam keadaan baik dan sehat.
Sebby menyatakan pilot Susi Air itu sebagai alat negosiasi untuk perjuangan Papua.
Di mana mereka melaporkan bahwa pilot warga negara Selandia Baru.
Sudah Susi Air itu resmi mereka tahan sebagai jaminan politik.
Untuk negosiasi tentang hak kemerdekaan bangsa Papua Barat.
Dan mereka sudah mengirim foto dan video dia bersama pasukan TPNPB di markas Kodap 3.